Gus Dur. Kalau ngomongin Gus Dur tuh, kalau ingat-ingat Gus Dur, saya selalu ingat humornya.
Kenapa? Karena Gus Dur selalu bilang kalau humor itu bikin otak kita jadi sehat. Iya, saya ngomongin
Gus Dur, jelek-jelek gini, kebetulan saya pernah deket loh sama Gus Dur. Saya pernah dulu numpang.
Waktu Gus Dur lagi di istana, saya ikut numpang di situ. Saya bahkan dulu sering banget dapat duit.
Dari beliau. Kadang juga saya masih sering ngaku-ngaku jadi anaknya. Hah, Gus Dur. Gus Dur itu kalau buat saya adalah
Presiden paling santai.
Selalu ada jawaban untuk semua persoalan. Pada saat ajudan pernah, waktu di istana, ajudannya ketakutan.
Karena ternyata ada satu ajudannya Gus Dur yang dari Angkatan Laut nggak bisa berenang. Ini kan jadi
Persoalan nanti kalau Gus Dur tiba-tiba mau tenggelam gimana? Dia nggak bisa.
Menyelamatkan. Tapi waktu itu Gus Dur cuma bilang,
Gak usah repot. Jangankan yang angkatan laut harus berenang, yang angkatan udara juga nggak bisa.
Terbang. Ya, itu Gus Dur. Selalu ada jawaban untuk setiap persoalan. Tapi buat Gus Dur, humor itu bukan
Cuma sekedar menertawakan orang lain. Humor yang baik adalah yang bisa menertawakan diri sendiri.
Sebabnya Gus Dur itu selalu setiap kali mau ceramah, mau pidato, selalu mengucapkan
Bukan karena dia seorang ulama. Hanya karena Gus Dur itu butuh tahu ada yang jawab apa enggak. Jadi dia tahu ada penontonnya atau enggak. Gus Dur dulu pernah ngobrol sama satu orang dokter otak.
Dokter otak itu bilang, Gus, Presiden Soekarno itu otaknya yang berkembang adalah otak kanan.
Itu sebabnya dia sangat hebat dalam seni dan keindahan.
Sementara kalau Presiden Habibie yang sangat berkembang adalah otak kiri.
Itu sebabnya beliau sangat hebat dalam hal-hal teknologi.
Lalu kata Gus Dur, hah, lebih hebat saya, otak kiri sama kanan sama-sama berkembang.
Tapi nggak nyambung. Makanya orang suka bingung.
Tapi kehebatannya bukan hanya kehebatan Gus Dur.
Dari Gus Dur saya juga tahu bahwa orang-orang Indonesia itu hebat.
Terutama aparat-aparat di Indonesia.
Gus Dur yang dulu cerita sama saya kehebatan aparat-aparat kita.
Dulu waktu Mesir suatu hari menemukan sebuah piramida yang baru dengan mumi di dalamnya.
Yang mereka tidak tahu umur muminya berapa.
Seluruh arkeolog dikerahkan untuk menentukan berapa umur muminya.
Gak ada yang bisa.
Ini butuh tes yang lama untuk bisa menentukan umur mumi tersebut, kata mereka.
Kelamaan, akhirnya dikirimlah aparat.

Dalam waktu 5 menit masuk ke dalam piramida.
Keluar dia sudah memberikan jawaban.
Muminya umurnya 6.250 tahun.
Semua orang tercengang.
Ya, muminya tadi mengaku sendiri.
Saya gebukin sampai ngaku.
Jangankan mumi yang sudah mati bisa ngaku.
Yang masih hidup, masih bergerak aja.
Dan orang-orang yang demonstrasi bisa digebuki juga.
Tapi itu nggak terjadi di zaman Gus Dur loh ya.
Waktu di zaman Gus Dur yang ada, saya pernah main sepeda di sana.
Saya dimarahin sama yang jaga.
Eh, nggak boleh main sepeda di sini.
Kecuali kamu anak presiden.
Ya udah, saya terpaksa keluar.
Saya bukan anak presiden.
Saya kan anaknya Gus Dur.
Karena kalau saya anaknya presiden, nanti saya disangka anaknya Pak Jokowi.
Atau anaknya Bu Mega.
Atau anak Pak SBY?
Nanti saya nggak main sepeda.
Nanti saya jadi ketua DPR.
Atau jadi calon gubernur DKI.
Saya mantan calon gubernur DKI.
Atau juga ya minimal jadi calon wali kota Solo gitu.
Berhubung saya cuman anaknya Gus Dur.